Percuma kamu cariin Abi. Semuanya udah pergi.
Kata Om Bobi, Oma sama Tante Dewi cuma pergi sebentar.
Harusnya sekarang udah pulang.
Berisik kamu, Abi. Diam gak?
Semalam ke mana-mana.
Bu Dewi, Bu Retno.
Bu Dewi udah jangan sedih dong.
Ntar Oding juga ikut nangis nih.
Kenapa mereka nggak cari aku?
Kenapa malah Oding?
Jangan ketinggalan lagi, Bu ah.
Makasih Bang Oding ya.
Udah, Bang Oding pulang.
Kita berdua kan baik-baik aja.
Makasih ya, Bang.
Enggak. Odi nggak mau pulang.
Pokoknya Oding harus cariin tempat dulu buat.
Bu Dewi sama Bu Retno.
Nanti yang ada Bang Oding malah dapat masalah.
Bisa-bisa dipecat sama Bu Reva.
Amat, bodoh amat. Emangnya rezeki dari Bu Repa doang?
Oding sekarang udah gak peduli, Bu.
Bu Retno sama Bu Dewi pasti lapar juga kan?
Kita cari sarapan aja yuk.
Ah, kalau buat nasi uduk aja sih.
Oding punya, tenang aja, Oding yang traktir ya.
Tapi kita sholat dulu ya, Bang.
Belum sholat subuh.
boleh titik pas dulu
Boleh titip tas dulu. Ya.
Iya, Pak Bobi.
Soalnya kan kita semalam nyarinya mencar, Bu.
Pak Bobi nyari ke jalan-jalan gede, saya.
Nyari masuk-masuk jalan kampung.
Nah, perjanjiannya siapa yang ketemu duluan.
Segera ngabarin yang lain gitu.
Bang, Bang Oding sebentar.
Ada apa sih, Bu?
Saya cuma berpikir nanti kalau Pak Bobi tahu.
Saya takut Bu Reva akan tahu.
Dewi gimana sih?
Kalau Bobby tahu kan kita nggak bakal sengsara kayak gini.
Iya kan, Mama setuju kan sama pendapat aku ini?
Mas Bobi tahu.
Reva juga bisa-bisa akan tahu, Ma.
Menurut Mama, Reva akan membiarkan kita?
Enggak, dia pasti akan ganggu kita.
Ntar kalau saya bilang belum ketemu.
Bu Dewi sama Bu Retno.
Terus Pak Bobi minta HP Ibu.
Gini aja deh, nanti.
Handphonenya jatuh terus lagi di servis.
Ya tapi kan Bu.
eh lu kenapa
Ini kemajuan loh, Ma.
Bu Retno udah bisa gerakin tangan.
Berarti Bu Retno emang nggak setuju.
Kalau ini harus dibilangin ke orang-orang.
Berarti Bu Retno maunya ini harus dirahasiain dulu.
Sampai Bu Rano bisa gebuk tangan saya tadi.
Bu Retno mau kalau ini dirahasiain dulu.
Nggak boleh ada yang tahu ya kan.
Bu Reno soalnya nggak mau berurusan lagi sama si Repa.
Ya kan, Bu?
Nah, untuk sementara Bu Dewi sama Bu Retno tinggal di sini aja ya.
Ah, tapi Bang Oding, saya rasa saya nggak bisa menerima ini.
Mbak Neneng kan sedang tidak ada.
Saya takut malah hal ini akan menjadi fitnah.
Udah, Bu Dewi tenang aja.
Kalau saya nggak usah dipikirin.
Yang penting Bu Retno ada tempat neduh, Bu.
Kesianan Bu Retno.
Iya Wi, udah terima aja.
Gak perlu kamu pikirin apa kata orang.
Pokoknya aku gak mau lagi tidur di emperan jalan kayak tadi malam.
aku mau tidur di rumah
aku mau tidur di rumah
aku mau tidur di rumah
aku mau tidur di rumah
Oding dari subuh.
HP-nya yang aktif.
Udah ketemu sama Dewi sama Mama.
Apa jangan-jangan malah ketiduran?
tante dewi di mana ya

Tante Dewi.
Dewi mana ya?
Tante Dewi ke mana sih?
Semuanya udah pergi.
Oma sama Tante Dewi.
Cuma pergi sebentar.
Harusnya sekarang udah pulang.
Berisik kamu, Abi.
Belum cukup kamu bikin masalah.
Abi duduk, Abi. Abi.
Tapi sekarang tenang, jangan nangis ya.
Oma.
tante dewi lagi sakit
Lagi sakit.
Pasti kalau misalkan Oma udah sehat.
Sehat?
tante dewi lagi sakit
Ibu ketemu.
Jadi kamu tenang.
Aja.
Abi doain aja supaya Oma cepat sembuh.
tante dewi lagi sakit
Udah deh, Boy.
udah deh boh
Kamu gak usah bohongin dia.
Gak perlu nutupin ke dia.
Semakin dia tahu ya semakin bagus.
Biar Abi tahu diri.
Kalau Dewi udah aku usir dari sini.
sekarang biar juga
Sebentar ya, Mah. Tadi iparnya Bang Oding sih udah setuju kalau aku untuk bantu-bantu di sini.
Aku jadi bantuin cuci piring. Nanti kan aku dapat upah.
Jadi upahnya aku bisa beliin mama makan siang.
Mama tunggu sebentar di sini ya.
Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah.